Bisa betul-betul yakin.
Kalau bayi itu adalah anak Fadil.
Dan kebetulan kita di rumah sakit.
Pihak laboratorium tinggal ngambil sampel darah lo buat diteliti.
Bukan anaknya Fadil. Do, Do, Do, Do. Lo ikut sama gua. Apaan sih? Ngapain sih lu? Gua mau ngomong sama lo. Gua

Yaudah, yaudah, yaudah.
Gak usah narik gue bisa masuk sendiri.
Lo mau bawa gue ke mana sih?
Gue mau bawa lo ke tempat Kamila.
Gadis itu penipu.
Dia hanya mau memperdaya kamu dan Mama.
Dia cuma mau duit kamu, Edo.
Enggak.
Gua nggak mau.
Gue minta lo sekarang berhentiin di mobil.
Gue minta lo sekarang berhentiin ini mobil.
Gue gak bakal berhenti.
Mau lu apa sih?
Belagu banget sih lu.
Sekali lagi gue minta.
Del, berhentiin ini mobil nggak?
Eh, Dok, lu jangan aneh-aneh deh.
Lo mau celaka?
Lu yang jangan aneh-aneh.
Gue dibilang lu minta berhenti, lu nggak berhenti kenapa?
Gue mau lo ketemu sama Kamila sekarang.
Dia butuh lo.
Setelah itu lo mau pergi, terserah lo.
Tapi lu harus lihat kondisi Kamila sekarang.

tidak ada suami
301.
Bagaimana kondisi Mila, Suster?
Sudah mulai baikan kan? Jadi saya boleh masuk ya, Sus?
Seperti yang saya sudah bilang tadi.
Hari ini Kamila tidak boleh dikunjungi oleh siapa pun.
Jadi silakan Ibu pergi.
Saya tidak akan pulang dari sini sebelum saya ketemu dengan anak saya.
Jadi saya mohon suster sebentar.
Bisa ketemu anak saya, Sus.
Bu, tolong jangan mempersulit saya, Bu.
Sampai kapan pun Ibu menunggu, tidak akan saya izinkan.
Suster, kalau saya belum ketemu anak saya,
Saya nggak mau pergi dari sini.
Pak, tolong bawa ibu ini keluar.
Ayo Bu, silakan keluar.
Pak, saya mau ketemu anak saya, Pak.
Sebentar aja, Pak.
Baru saya pergi dari sini, Pak.
Maaf, Bu, kami mohon kerjasamanya.
Lebih baik Ibu sekarang ikut kami keluar.
Ayo, Pak.
ibu harus keluar bu ya
Udah.
letakkan tautannya di dalam alat ini
Lo.
Dia nggak berhenti menangis.
Dia selalu bilang, nggak.
Karena dia yakin.
Gak mungkin berhasil bawa lo ke sini.
Kamila udah putus asa, Do.
Dan lo tahu nggak?
Tadi pagi dia minum jamu untuk menggugurkan kandungan.
Dia mau gugurin kandungannya.
Iya, lo gak percaya kan?
Kamila yang biasanya ceria, tabah.
Dan dia kayak gitu karena dia udah merasa sangat tertekan, dok.
Gunain hati lo dikit.
Dia mengandung anak dari lo, Do.
Lo bisa lihat kepalanya.
Dan kalau lo ikut prosesnya tadi,
Lu juga bisa ngerasain.
Udah ada detak jantungnya, dok.
Udah ada kehidupan di kandungan Kamila, Do.
Dan kehidupan baru itu amanat dari Tuhan.
Buat lo dan Kamila.
Jadi udah tugas lo dan Kamila untuk menjaga.
Bukan kewajiban Kamila seorang, Dok.
Jangan lari dari tanggung jawab.
Gue gak percaya sama lo.
Kalau emang bener itu anak gue.
Lu nyuruh gua sekarang tanggung jawab.
Karena lu diusir dari rumah.
Lu sekarang nyesel kan?
Kalau lu udah ngaku ngambilin Kamila.
Yang lagi ditanggung jawab siapa?
Dengerin dulu penjelasan gue.
Antara gue dan Kamila gak ada hubungan apa-apa.
Waktu itu gue ngelamar Livi.
Dan Livi minjemin cincinnya ke Kamila.
Gua nggak mau dengar penjelasan apa pun lagi.
Gue gak akan percaya lagi.
Lo harus dengar penjelasan dari gua.
Gue udah datang.
Gue udah liat Kamila.
Dan sekarang gue mau pulang.
Nggak punya hak buat ngilangin gue.
Oke, gimana kalau tes DNA?
Dengan tes DNA.
Lu nggak perlu ragu. Siapa
Ayah dari bayi di kandungan Kamila.
Kamila mengandung anaknya Fadil, Ma.
Mama nggak mau mengakuinya, Pa.
Mau tidak mau, Mama harus mengakuinya.
Dan Papa harap Fadil dan Kamila harus segera menikah.
Agar masalah ini selesai.
Papa pikir dengan menikah semuanya akan selesai.
Akan timbul masalah yang baru.
Karena dari awal Mama yakin.
Kalau anak yang dikandung Kamila itu bukan anaknya Fadil, Pak.
Mama ini benar-benar aneh.
Fadil saja sudah mengakuinya.
Kenapa Mama tidak?
Mama tidak percaya sama Fadil, anak Mama sendiri.
Justru karena Mama sangat percaya dan sayang sama Fadil.
Makanya Mama tidak mau Fadil menikah dengan perempuan seperti itu, Pa.
Perempuan itu perempuan jahat.
Perempuan itu nggak benar, Pa.
Kamila tidak sejahat apa yang Mama pikirkan.
nggak sejahat gimana
Gak sejahat gimana sih, Pak?
Kalau dia perempuan benar.
Fadil sudah menjelaskan kalau itu cuma salah paham.
Salah paham gimana?
Mbak Marta kan bilang sendiri.
Dan Mama sependapat dengan Bapak.
Kalau si Kamila itu cuma perempuan kampung.
Dia mau menikah dengan orang kaya supaya merubah nasibnya.
Mama tidak akan rela Fadil menikah dengan perempuan seperti itu, Pak.
Oke, kalau gitu kita suruh mereka untuk tes DNA aja.
Karena hanya dengan tes DNA.
Mama bisa betul-betul yakin.
Kalau bayi itu adalah anak Fadil.
Tes DNA 99% akurat.
Dan kebetulan kita di rumah sakit.
Pihak laboratorium tinggal ngambil sampel darah lo buat diteliti.
Karena tanpa tes DNA.
Mama yakin bayi itu bukan anaknya Fadil.
Feeling Mama nggak mungkin salah.
Lu takut untuk tahu kebenarannya.
Atau lo mau lari dari tanggung jawab, Do?
Siapa sebenarnya ayah dari anak kandungannya Kamila?
Suster, bisa tinggal sebentar ya?
Kak Fadil gagal kan?
Benar kan Kak kata Mila?
Mila, dengerin aku dulu.
Edo ada di luar.
Edo ada di luar kan?
Terus Edo percaya.
Enggak, dia belum percaya.
Karena itu dia nggak mau masuk ke sini.
Tapi dia bersedia kok ikut tes DNA.
Ya, kita bertiga bakal tes DNA.
Karena Edo membutuhkan bukti yang sangat akurat.
Kalau anak yang dikandungan kamu memang anak dia.
Apa hasilnya itu tepat, Kak?
Sangat akurat, Kamila.
Dan aku yakin setelah Edo tahu kalau anak yang dikandungan kamu memang anaknya dia.
Dia pasti mau bertanggung jawab.
Kamu bersedia kan Mila ikut tes
Kak Fadil juga ikut tes DNA.
Supaya Edo percaya.
Kalau antara aku dan kamu gak ada hubungan apa-apa.
Sekarang aku mau bicara dengan pihak di laboratorium.
Juga dokter kamu.
Dan setelah ini kamu bakal dibawa keluar.
Untuk diambil jaringan pada janin kamu sebagai
Ya.